Nama Olla Ramlan digadang-gadang menjadi juru bicara Anies Sandiaga.
Nama Olla Ramlan muncul setelah beredarnya foto dirinya berpose bersama calon wakil gubernur Sandiaga Uno.
Menurut Ola, pertemuan tersebut hanya mendiskusikan masalah lapangan kerja di industri kreatif.
Bukan ajakan menjadi tim pemenangan Anies Sandi.
Ya kalau selama ini bisa memberikan apa ya, menjadi mendongkrak gitu ya, ya nggak ada masalah sih.
Maksudnya selama artisnya itu juga mempunyai kapasitas yang bagus gitu.
Kalau aku bilang sih ya kayak gitu.